Bikin bangkrut. Ya udah, Dini.
Ngomong-ngomong, Om jadi teringat ibunya Hipong. Kapan-kapan boleh ya ketemu sama Om.
Kebetulan sekali, Papi. Aku ini, Pak, apa harus pergi ke rumah teman. Ada tugas besok harus.
Dikumpulin. Dosennya killer lagi, Pap. Aduh, kalau sampai gak dikumpulin tugasnya, malah petaka.
Very dangerous, Pap. Kok sama teman manggil baby-babyan? Karena kan namanya emang baby. Baby bubu, baby bubu baba. Kalau kamu mau pergi, Tuntut papi. Aduh, baby. Nanti kamu akan kalah di pengadilan. Kamu kan gak mampu menyewa pengacara yang bagus. Ah, saya mikir jauh banget.
baby baby bubu baby bubu baba kalau kamu mau pergi
Mendapatkan gaji per bulan 10 juta. Tapi kan papi mintanya lebih.
Oh ya, berapa? 10.555.000.
sepuluh lima ratus lima puluh lima rupiah net
Nggak dipotong pajak.
Kamu rela melakukan itu semua untuk aku.
Pokoknya demi Anya, aku rela jadi cewek.
Maksudnya demi hanya seorang cewek.
Apa aja aku akan korbanin untuk mendapatkan dirimu.
Ya itu si Takur.
Biasanya kita kenal takur hitam.
Kalau ini kuning.
Lebih enak gitu dilihat.
Kan kalau malam dia hitam.
Kalau siang dia kuning.
Sekarang kan malam.
Kamu harus bilang sama papa kamu ya.
Kita akan segera menikah.
Kita bisa jadi pengantin-pengantin itu, Be.
Tuh, bangunan yang belum jadi itu bakalan taman bermain kamu, Dini.
Itu punya Tuhan.
Alhamdulillah Bapak nggak kufur.
Din, itu semua akan bisa jadi milik kamu.
Kalau kamu mau menikah dengan saya.
Apa betul itu semua untuk saya, Pak?
Iya, buat kamu dong.
Gak ada yang lain.
Semua buat kamu.
Kamu pasti mau kan menerima saya?
Disaksikan debur ombak.
Angin laut Marina.
Suara Bapak merdu sekali.
Maukah kau menikah dengan saya?
Oh, saya tahu.
Kamu pasti bahagia karena akan menikah dengan saya.
Bukan itu, Pak.
Kamu pasti akan lebih bahagia hidupmu, Dini.
Saya sudah tunangan sama orang lain.
Kamu sudah tunangan?
Lebih baik kamu saya perkosa di sini.
Kehormatan ini hanya untuk suami Dini, Pak.
Pak, jangan, Pak.
Pak, jangan, Pak.
Ada apa ya, Om?
Coba buka rambut kamu.
Masa rambut saya bisa dibuka, berarti harus dibotakin dulu dong.
Kayak Demi Moore aja.
Buka rambut kamu.
Om pasti bercanda.
Ipong udah cerita semuanya.
Dinikahin oleh orang kaya.
Kamu tenang saja.
Mulai detik ini.
Kamu Om angkat jadi anak Om.
Jadi, kamu sekarang orang
saya jadi bohongin om deh
Tolongin Om deh.
Itu juga semua rencana Hipong.
Tiap hari beda ukurannya.
Tapi kalau urusan Anya.
Saya udah nggak.
Banyak berharap, Om.
Anya dikit lagi kawin sama pangeran dari.
Nggak tahu tuh dari mana itu.
Patri Gimbot, Pangeran Saipul.
Pangeran Saiful, tenang.
Nanti saya bikin bangkrut itu Pangeran Saiful.
Ya udah Dini.
Om jadi teringat ibunya Hipong.
Kapan-kapan boleh ya ketemu sama Om.
Kamu jadi di ini.
Genit, Babe.
Abang Ramzi?
Kok pada ngumpet gitu sih?
Ada orang kayak batu baterai gimbot kecil.
Itu dia, Pong.
Pangeran Saipul dari negeri Jepang.
Tuh yang mau dijodohin sama Anya bapaknya.
Masa saingan gue pengusaha kayak begitu?
Dari mana gue dablek duit sebanyak ini?
Alah, itu mah gampang, Ji.
Dia itu masih anak buahnya bokap gua.
Yang buka cabang di negara lain.
Jadi pimpinan perusahaan di negara lain.
Itu udah jelas kayaan bokap gua dong.
Dari pertama kali gue lihat dia, gue gak percaya kalau dia pengusaha.
Mana ada pengusaha kecil kayak begitu.
Pokoknya tenang, Ji.
Semua bokap gue yang ngatur.
Gue kira penari lumba-lumba.